Presiden Jokowi tampak mengenakan baju adat dari Tanibar.
PDI Perjuangan pun angkat bicara.
Jadi, Anda tertarik mencoba nasi goreng yang mana nih?
Bukan seolah-olah keindahannya bagus atau enggak.
Polresta Malang Kota menanggung seluruh biaya pemulangan ini.
Ancaman-ancaman seperti ini, kalau mau dilihat dari aspek lingkungan.
Tak sedikit kucing dengan kondisi kritis.
Motivasi sang ayah membuat Agus kembali berlatih secara mandiri.
Cukup nyaman lah dengan skema yang menurut gue cukup sama juga nantinya gitu mainnya.
Lalu kemudian juga ini kalau saya diberikan kesempatan bertanya kepada Bapak Presiden, Presiden Jokowi.
Tentunya banyak catatan yang di sini yang bisa kita ambil.
Jadi, tapi bagaimanapun juga, mau startup mana pun yang mengandalkan teknologi,
Lu tinggal jawab setuju apa nggak setuju.
Jadi drifting itu adalah teknik mengemudi di mana ketika mobil memasuki tikungan, dia tidak membelok.